Orang dengan HIV, AIDS, atau ODIF memiliki risiko tinggi terkena COVID-19.
Kasus HIV positif juga ditemukan dengan gejala yang sama mirip dengan gejala COVID-19.
Salah satunya sesak nafas.
Dibanding dengan orang non-HIV.
Berbagai penelitian, terus kemudian sudah digabung dalam meta-analisis.
Orang dengan HIV tetap memiliki risiko infeksi COVID yang berat.
Jadi infeksi menjadi berat itu 1,3 sampai 2,3 kali lebih tinggi dibandingkan dengan yang non-HIV.
Dan ODIF itu memiliki resiko kematian karena COVID 1,8 kali lebih tinggi daripada yang non-HIV.
Jadi betul bahwa orang dengan HIV tetap mempunyai resiko lebih.